Usulan revisi Undang-Undang KPK yang kembali mencuat belakangan ini.
Bukanlah hal baru dalam program legislasi nasional yang dibahas oleh Dewan.
Namun wacana yang kembali muncul di tengah kasus besar bernama korupsi KTP elektronik.
Membuat banyak pihak menilai revisi itu digunakan untuk menghadapi kasus korupsi.
Yang diduga banyak menyeret nama anggota dewan.
Terdapat 4 poin yang menjadi sorotan dalam revisi Undang-Undang KPK ini.
Antara lain pembentukan dewan pengawas, pengaturan penyadapan,
Wewenang KPKP mengangkat penyidik mandiri dan penerbitan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Menurut penelitian Pusat Kajian Anti Korupsi atau Pukat UGM.
Revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Akan melemahkan upaya pemberantasan korupsi oleh KPK.
Selain itu, mencuatnya kembali wacana revisi Undang-Undang KPK.
Juga disinyalir terkait dengan aspek momentum politik.
Yaitu bersamaan dengan mencuatnya kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Seperti diketahui, kasus yang tengah bergulir itu menyeret nama-nama besar.
Baik dari pemerintah maupun anggota dewan.
Potensial tersangka dalam kasus EKTP itu ada tiga kelompoknya.
Ada yang dari eksekutif, Kementerian Dalam Negeri.
Ada yang dari legislatif, anggota DPR.
Banyak sudah disebut, termasuk ada nama gubernur juga yang disebut.
Kemudian ada dari perusahaan.
Nah, ini kalau ini goal revisi Undang-Undang KPK.
Kalau ini lurus, tidak ada hambatan jalan tol, maka wassalam lah.
Meski terus diserang dari berbagai sudut.
KPK justru menerima penghargaan best practice di dunia.
Hal ini memperkuat KPK untuk menolak revisi Undang-Undang KPK.
Yang cenderung salah alamat.
Agar proses pemberantasan korupsi lebih optimal.
Wakil pimpinan KPK, Laude M. Syarif menyarankan.
Yang harus diubah adalah Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Ada tiga hal yang perlu dievaluasi dari Undang-Undang Tipikor ini.
Soal belum terakomodirnya pidana korporasi.
Perampasan aset hasil tindak pidana.
Dan memperdagangkan pengaruh.
Revisi Undang-Undang KPK bukanlah barang baru.
Dalam program legislasi nasional yang dibahas DPR.
Menjadi perhatian kemudian.
Sebab wacana tersebut kembali mencuat ketika Komisi Anti Rasuah.
Tengah gencar membongkar kasus megakorupsi.
Yang diduga banyak menyeret nama anggota dewan.
Setelah menyandang predikat best practices dari UNCAC.
Pimpinan KPK meminta agar pemerintah dan parlemen.
Tidak merevisi Undang-Undang KPK karena dianggap sudah sangat baik.
Pimpinan KPK Laude M. Syarif mengusulkan.
Jika ingin memperkuat agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Sebaiknya yang direvisi adalah Undang-Undang Tipikor dan KUHP serta KUHAP.
Kami akan membahasnya malam ini dengan mantan hakim sekaligus akademisi hukum pidana.
Asep Iwan Iriawan melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Kang Asep.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, Kang Asep.
Sebelum kita mulai perbincangan ini.
Saya ingin ambilkan cuplikan atau kutipan.
Pernyataan dari salah satu pimpinan KPK Laude M. Syarif.
Disebutkan oleh Laude M. Syarif.
Menyebutkan bahwa kelembagaan KPK itu oleh reviewnya.
Dianggap best practices di dunia.
Jadi yang diubah jangan undang-undang KPK.
Jadi mana yang gatal, mana yang digaruk.
Ini beda, kata Laude.
Ini disampaikan oleh Laude M. Syarif.
Saat jumpa pers bersama delegasi UNCAC.
Di salah satu hotel di Jakarta pada Senin kemarin begitu.
Kang Asep, Anda setuju dengan pernyataan ini?
Maka kalau misalnya memang keinginan dari pemerintah.
Kemudian keinginan yang disampaikan berulang kali.
Oleh pansus angket maupun DPR begitu.
Bahwa ingin memperkuat KPK dan agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Undang-Undang KPK kurang lebih seperti itu.
Gambaran akhirnya begitu ya.
Walaupun belum dinyatakan secara resmi.
Tapi lebih baik yang direvisi adalah undang undang tipikornya.
Yang pertama betul apa yang dikatakan Pak Ode.
Karena Laode kan sebelum menjadi komisioner KPK.
Dia aktif di masyarakat transparansi internasional.
Artinya lebih sering menggerak aktif dalam kegiatan-kegiatan.
Dengan dunia internasional.
Nah, satu itu.
Jadi apa yang dikatakan oleh itu tepat.
Kedua, betul kita telah meratifikasi UNCAC ya, UNCAC itu.
Jadi antara tadi yang dikatakan.
Bahwa kita perlu menjadikan hukum positif.
Memperkuat undang-undang tipikor.
Yaitu tadi perampasan aset.
Kedua menyangkut memperdagangkan pengaruh.
Yang ketiga itu adalah korporasi.
Selama ini kita lihat kan bahwa.
Kalau kita membicarakan hukum acaranya.
Kuhap atau Komisi Perse Korupsi.
Saya kira kalau ada kegagalan.
Satu dua, tapi tidak sangat tidak signifikan.
Kalau KPK salah.
Pasti kan putusan pengadilan juga.
Pasti banyak yang dibebas bebaskan kan.
Faktanya kan tidak.
Nah, yang perlu itu sekarang apa?
Tindak pidana sudah jauh.
Sudah berkembang jauh.
Udah menyangkut aset aset yang begitu besar di ektp.
Menyangkut korporasi yang besar.
Dapat juga di ektp maupun di sumber daya alam.
Ketika ini bisa menyangkut orang orang besar.
Dan nilainya besar.
Kan perlu perampasan aset.
Karena menyangkut korporasi.
Menyangkut perdagangan pengaruh.
Kalau ini tidak dijadikan hukum positif.
Mereka akan berkembang.
Mereka juga nggak kalah ngakalin kan.
Melalui KUHP, melalui undang undang KPK.
Padahal sebenarnya tindak pidana mereka sangat besar.
Itu betul dikatakan Laude.
Ini perlu yang dirubah itu.
Itu hukum material dari tipikornya.
Mungkin Kang Asep bisa jelaskan.
Memberikan gambaran ke masyarakat awam hukum begitu ya.
Bahwa apa bedanya kemudian kalau misalnya undang undang KPK yang direvisi.
Dibandingkan undang-undang tipikor yang direvisi.
Jadi kalau tadi bahasanya adalah materialnya.
Bagaimana itu, Kang Asep?
Di undang undang KPK kan ada 7, 6, 7, 8, 9.
Apa saja kan.
Penyidik kemudian supervisi ya.
Itu kan sudah jalan selama ini.
Kalau mau dirubah.
Apa yang mau dirubah gitu kan?
Kalau sekarang mereka menginginkan undang undang KPK dirubah.
Ini berhasil mau dikurangi.
Ada pelemahan kan, bukan penguatan.
Kalau penguatan harus diberi kekuatan lagi kan.
Bukannya dihilangkan sp tiga.
Itu mereka keberhasilan itu karena itu yang didapatkan.
Nah, yang jadi masalah sekarang kan justru di mana?
Ketika para koruptor-koruptor dengan tindak pidananya.
Begitu masif, terstruktur.
Dan undang undang kita tidak menjangkau, bayangkan.
Aset negara yang begitu besar.
Yang dikorupsi oleh mereka.
Kita nggak ada perampasan aset.
Padahal kita sudah menyetujui untuk meratifikasi.
Undang UNCAC ya, UNCAC itu kan.
Tapi tidak pernah ada hukum positifnya.
Hanya baru meratifikasi konvensi internasional tersebut.
Nah, jadi kalau nanti itu di.
Undang-undang tipikornya kita meratifikasi UNCC itu kan.
Semakin kuat kewenangan KPK.
Jangan dibalik berpikirnya.
KPK nya kewenangannya diproteli.
Itu tidak dihukum positif kan ya tambah hancur.
Materialnya minus, ya tidak terjadi hukum positif.
Hukum formilnya yang beri kewenangan KPK dipreteli.
Ya tambah berantakan.
Kalau sekarang undang undang KPK tetap dengan yang ada.
Sekarang hukum materialnya diperkuat.
Tadi setidaknya ada tiga ya termasuk.
Kerugian negara itu akan semakin hebat.
Jadi kalau sekarang ada kecenderungan apa justru dibalik berpikirnya.
Dalam arti justru kewenangan KPK diperbaiki atau direvisi.
Kan di pembentukan Undang Undang Nomor 12 Tahun 2011 itu.
Harus kejelasan rumusan, kebukaan, diundang lembaga.
Berkaitan dengan lembaga, masukan masyarakat.
Nah, selama ini undang undang KPK sudah jalan itu kan.
Apa kekurangannya?
Nah, justru yang jadi masalah sekarang masukan masyarakat.
Rumusan kejelasan sesuai dengan pembentukan undang undang.
Yang harus diperbaiki itu adalah undang undang materinya.
Yaitu undang-undang tipikornya lebih dulu.
Nah, kalau di KUHP justru kebalikan sekarang.
Rukuhp ya itu dimasukin lagi kembali lagi.
Undang undang korupsi itu bukannya bikin undang memperkuat undang tipikor.
Malah undang-undang tipikornya dipretelin, dimasukkan.
Dikodifikasi di RUKUHP.
Saya kasih contoh.
Yang ketangkep kemarin kan hakim sama DPR kan?
Korupsi itu kan.
Bayangkan kalau hakim korupsi, itu bukan korupsi.
Di RUKUHP, silakan buka pasalnya.
Kan aneh, hakim sering ketangkep tiap bulan, malah bukan korupsi namanya.
Oh, di RUU KUHP itu sekarang yang sedang dibahas tentang hal itu justru sekarang ya?
Nah, di antaranya itu. Jadi.
Mungkin lebih tepatnya sepertinya bunyinya.
Bunyi seperti apa? Mungkin draftnya atau bagaimana?
Ya, undang tipikor itu sekarang masuk di KUHP, dikodifikasi.
Nah, di antaranya saya kasih contoh.
Kalau hakim korupsi, terima suap, terima gratifikasi.
Itu bukan korupsi namanya.
Buka RKUHP.
Saya karena di jalan nggak baca, saya tunjukkan pasal-pasalnya itu.
Kang Asep, sekarang kalau misalnya yang disasar.
Jadi secara sederhana jika kemudian yang disasar adalah revisi undang-undang KPK.
Maka di situ nanti fokusnya bisa saja soal kewenangan KPK-nya secara lembaga begitu ya.
Tapi kalau bicara soal merevisi undang undang tipikor.
Maka di situ adalah materialnya.
Bagaimana memperkuat agenda pemberantasan korupsi dan lain sebagainya yang perlu diperbaiki.
Itu justru terlihat jika memang mau merevisi undang undang tipikor.
Tapi kalau dari gambaran Anda sendiri sebenarnya dalam undang undang tipikor kita itu.
Seberapa banyak kekurangan yang terlihat jika dibandingkan dengan undang-undang KPK yang sekarang ini?
Ya, sekarang kalau kekurangan pasti ada, jelas gitu kan.
Undang tipikor sekarang tadi tidak menjangkau.
Misalkan yang paling gampang ya, tadi yang disebutkan ya.
Misalkan bagaimana korporasi.
Malah orang memperdagangkan pengaruh gitu kan.
Itu kan tidak jelas di undang tipikor sekarang.
Padahal jelas pengaruh DPR menggolkan APBN, menggolkan proyek.
Itu kan kelihatan di ektp atau kasus kasus sebelumnya kan, beberapa kasus sebelumnya.
Bagaimana permainan banggar itu kan.
Itu memang memperdagangkan pengaruh atau lintas komisi.
Nah, itu di undang undang tipikor untuk itu lemah sekali.
Aset juga bagaimana rampas aset.
Bahwa orang-orang tiba-tiba hartanya triliun sekian.
Tidak dirampas asetnya.
Padahal di UNCC itu ada.
Cuma kita kan nggak bisa mendakwa dengan UNCIC kan.
Karena itu perlu undang undang HPW ini diperbaiki.
Kalau formil mah kewenangan kan udah jelas KPK berwenang.
Tapi kan nampaknya sekarang bagaimana penuntutannya mau dihilangkan.
Penyidikan itu dihilangkan ya sebagai lembaga pencegahan. Ya, iya.
Jadi kelihatan menyasar kewenangan KPK memang.
Kalau yang disasar adalah revisi undang undang KPK.
Tapi kalau begini, Kang Asep.
Melihat apa namanya undang undang tipikor sekarang yang memang banyak kelemahan.
Justru menurut Anda sekarang juga semakin dilemahkan.
Melalui RUU KUHP itu sendiri yang sekarang sedang dibahas juga di DPR.
Makanya kan korupsi itu sekarang bukan dari undang undang spesial lagi.
Bukan undang tersendiri gitu kan.
Bukan dari tindak pidana khusus.
Tapi sudah masuk ke RUKUHP.
Ada di pasal pasal KUHP.
Dengan alasan mereka kodifikasi kan.
Padahal sekarang bayangkan.
Sekarang perkembangan korupsi di dunia internasional kan cepat.
Bayangkan kalau nanti terkodifikasi.
Kita susah memasukkan pasalnya.
Tapi kalau kayak sekarang undang undang khusus.
Perbaikan perbaikan pasalnya kan mudah.
Tapi kalau dimodifikasi masuk di pasal KUHP.
Bayangkan perubahannya kan sangat susah sekali gitu.
Jadi secara sederhana kesimpulannya.
Bahwa apa yang dilakukan dalam proses legislasi sekarang begitu ya.
Dalam.
Merevisi berbagai undang-undang yang ada sekarang.
Terkait dengan mungkin KUHP dan lain sebagainya itu.
Justru warnanya tidak memperkuat agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Ya jelas sampah.
Kan kita berpikir sederhana aja lah.
Kan namanya terorisme, narkotika, korupsi itu tindak pidana khusus.
Kejahatan luar biasa, extraordinary.
Nah sekarang ngapain dimasukin lagi ke yang sifatnya umum KUHP?
Dulu aja kan kita ngambil pasal pasal 400.
Itu karena ditarik ya pasal suap itu dari KUHP tersendiri.
Jadi dari mulai tahun 71 jadi undang tipikor.
Nah kan sekarang aneh.
Ketika memang bisa dijalankan walaupun dengan segala kurangan.
Eh, kok malah dibalikin lagi.
KUHP ke umum lagi.
Jadi sifat kekhususan ada.
Padahal di dunia internasional ya.
Bahwa tindak pidana extraordinary semacam terorisme,
Narkotika, korupsi itu tersendiri.
Diatur apa khusus gitu.
Nah, sekarang kan aneh.
Kok politik hukumnya kita ini mau mengkodifikasi.
Tapi yang lucu tadi.
Yang tidak kayak korupsi.
Kok dimasukkan ke yang umum gitu.
Dan revisi ini kan bukan hanya bersama DPR.
Tetapi dengan pemerintah berarti Kang Asep ya?
Betul, itu RUU-nya kan disiapkan oleh para guru besar guru besar.
Kan tadi kan yang jadi masalah ke kita.
Ketika korupsi dimasukkan di KUHP.
Nah, pemangku kepentingan korupsi itu salah satunya kan yang berkepentingan KPK.
Apakah KPK didengar nggak, diajak bicara nggak?
Atau partisipasi masyarakat.
Kan selama ini kan penggerak penggerak anti korupsi itu.
Entah ICW, entah pukat.
Dan banyak itu kan memberikan masukan.
Kita tidak setuju.
Korupsi itu dimasukkan di KUHP.
Tetap terus tindak pidana khusus.
Itu kan jelas diatur, tindak pidana khusus itu dimungkinkan.
Dan bahkan segera seluruh dunia pun menganut.
Tidak harus korupsi dimasukkan kepada tindak pidana umum.
Itu kena khusus.
Oh jadi KUHP gitu sekarang.
Tapi justru sebaliknya bahwa kita tidak menuju kepada ratifikasi rekomendasi dari UNCAC itu ya justru ya malah.
Ketika kita meratifikasi UNCC.
Itu harusnya kita menghukum positifkan kan.
Kan bagian dari undang tipikor.
Malah ditarik lagi ke KUHP.
Malah ditarik ke umum ya maksudnya ya?
Ada pertemuan internasional.
Gimana lagi masuknya susah.
Yang sekarang aja ratifikasi kita UNCAC itu kan belum jadi.
Malah yang ada yang kekurangan cuma dimasukin KUHP.
Kang Asep, sebelum kita break.
Saya ingin tanya secara sederhana.
Ini berarti ada ketidakselarasan dengan berbagai pernyataan elit elit politik kita saat ini.
Memperkuat agenda pemberantasan korupsi di Indonesia oleh siapa pun ini.
Entah dari eksekutif maupun legislatif.
Dengan kegiatan politik perundangan yang sekarang ini terjadi.
Ya, ketika memperkuat itu kan.
Harusnya diberi kelebihan-kelebihan kan, tambah kewenangannya kan. Ya. Nah, sekarang selama ini kewenangan KPK kan keberhasilan.
tambah kewenangannya kan

Nah, ya kan?
Dua, misalkan.
nah kedua misalkan
Dituntut tinggi-tinggi. Bukan semua itu kan.
Nah, yang jadi masalah ketika penyadapan dipersoalkan.
Penuntutan mau ditarik sama jaksa agung gitu kan.
Nah, kan aneh.
Ketika keberhasilan itu kenapa mau diambil?
Harusnya kan diperkuat misalkan.
Ya, kalau penyadapan undang-undang DPR.
Bikin dong undang undang penyadapan.
Biar kasih KPK tugas penyadapan itu begini gitu kan.
Jadi ada kewenangan KPK yang disorot.
Yang justru disebut nanti bisa mengurangi kewenangan KPK.
Sementara di sisi lain.
Tipikor, undang-undang Tipikor yang harusnya diperkuat.
Bahkan semakin dikhususkan begitu.
Saat ini malah ditarik ke ranah umum.
Seperti dimasukkan ke KUHP.
maksudnya seperti itu ya
Jadi ini artinya ada ketidakselarasan pernyataan.
Dengan kegiatan yang dilakukan.
Dalam soal pemberantasan korupsi di Indonesia?
Sekarang kan harusnya ketika dia memberikan pernyataan.
Memperkuat KPK.
undang undang dua ribu dua belas dua ribu sebelas
Apa kekurangan KPK?
Nah, kan lebih enak.
Kami itu dalam melakukan korupsi.
Biar tenang, biar lancar.
Biar tadi misalkan.
Jadi Tiger itu kan.
Mensupervisi penegak hukum lain.
Coba diberi kewenangannya.
Kan lebih enak.
Sekarang yang terjadi.
Barang bukti rupasan.
Apakah mereka pembuat undang-undang DPR?
Pernah nggak nanya ke penegak hukum lain?
Tentang barang bukti.
Pernah nggak nanyakan?
Tentang lelang. Enggak kan?
Kenapa misalnya selama ini polisi.
Misalkan atau kejaksaan.
Hal hal yang sama ditanyakan ke kpk.
Baik, apa arti dari best practices dari UNCAC ini?
Apakah perlu menjadi
Input atau masukan tersendiri.
Kita akan mengulasnya nanti.
Setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Senin kemarin.
Disandangkan oleh UNCAC.
Salah satu dari lembaga.
Dari PBB yang fokus atau concern terhadap agama.
Pemberantasan korupsi di seluruh dunia.
Indonesia menyandang predikat best practices.
Yang kemarin dicanangkan pada hari Senin.
Saya ingin bertanya ke Kang Asep.
Apakah sebaiknya begitu?
Sebaiknya pansus angket KPK.
Yang kemudian banyak menyoroti.
Kewenangan KPK yang disebut disalahgunakan.
Yang tidak bisa diawasi.
Dan lain sebagainya.
Ini mungkin tidak menurut Kang Asep.
Harusnya menjadi acuan.
Juga bagi pansus angket KPK yang dilakukan oleh DPR.
Itu kan lembaga internasional.
Diakui oleh dunia internasional. Ya.
Yang dia melihat tidak ada kepentingan apa pun.
Mengakui keberhasilan KPK sebagai lembaga pemberantasan korupsi di dunia.
Yang dianggap top.
Tidak ada kepentingan.
Sekarang dari pansus angket.
Namanya kan disebut.
Nah, kalau orang ada kepentingan.
Pasti kan pikirannya kan.
Kalau mengatakan negatif thinking.
Orang yang tidak punya kepentingan.
Menilai begitu bagus.
Nah, masa sama orang yang punya kepentingan.
Ya orang bisa menilai dong.
Nah, misalkan gini.
Tapi jangan orang sama TV dong.
Pasti akan menjatuhkan.
Dari luar dong.
Tahu kita menilai.
Ini juga sama.
Ketika KPK dinilai oleh lembaga yang betul di bidangnya.
Kita meratifikasi produknya.
Kita ikut di dalamnya.
Berikan nilai tertinggi kepada kita.
Bangsa kita yang di dalam yang.
Dengan segala hormat.
Malah menginginkan membubarkan.
Dengan pernyataan.
Orang yang luar aja mengaku.
Masa orang dalam tidak mengakui?
Ini menarik kalau kutipan lagi.
Dari pernyataan Pak Laude Sharif yang mengatakan bahwa.
Itu lembaga KPK-nya.
Tapi kok yang mau diubah.
Undang-undang KPK-nya malah.
Itu yang salah.
Jadi kalau misalnya terjadi.
Suatu saat nanti misalnya.
Kita tidak tahu.
Bagaimana akhir dari.
Pansus angket yang juga masih terus bekerja ini.
Karena ada.
Ada juga polemik tentang hal ini.
Hari ataukah lebih begitu.
Kemudian pada akhirnya.
Merevisi undang undang KPK.
Atau pandangan internasional terhadap Indonesia.
Dalam konteks pemberantasan korupsi di Indonesia ini.
Ya sekarang kan.
Di dalam negeri kan berhasil.
KPK dilaksanakan kewenangannya gitu kan.
Ketika menggunakan parameter undang undang KPK berhasil.
Sekarang mau dirubah.
Pasti luar negeri akan.
Saya tidak menjaga marah.
Mungkin tertawa gitu.
Apa dengan yang salah?
Yang menggunakan undang undang yang sudah digunakan.
Apalagi nanti kalau dikurangi kewenangannya.
Ada yang salah.
Mungkin orang Indonesia berpikirnya kali.
Tetapi kalau memang sering.
Disampaikan oleh para politisi di Senayan.
Terutama yang tergabung dalam pansus angket.
Sering mengatakan bahwa KPK ini seperti sebuah lembaga besar yang.
Yang sebenarnya tidak baik.
Menurut mereka ya.
Adalah lembaga yang sangat powerful di sebuah negara demokrasi.
Yang harusnya juga bisa dalam pengawasan misalnya.
Bagaimana?
Kan ada lembaga pengawas.
Udah, saya setuju ya.
Jaksa pemilihan pengawas.
Tapi kalau pengawasnya macam macam.
Tidak pernah selesai kan?
Nah sekarang yang jadi permasalahan.
KPK kalau ada masalah.
Kan ada lembaga.
Komisi kalau dibentuk itu kan dari pihak luar.
Selama ini kan kita pernah pengalaman.
Dan di komite etik kan.
Komite etiknya dari luar.
Dan kita percaya.
Sifatnya tidak ada kepentingan.
Kenapa harus dibentuk dewan etik?
Ketika dibentuk dewan pengawas ini.
Dewan Etik sudah ada.
Ketika ada kejadian.
Kalau KPK macam-macam.
Kang Abraham Samad.
BW memang tindak pidana.
pidana yang sama
kan depan hukum sama
karena dibentuk dewan pengawas
mereka melakukan tindak pidana
apapun tindak pidananya
Katakanlah kan sekarang mereka melakukan tindak pidana, apa pun tindak pidananya. Ya proses saya ke depan hukum.
Perkembangan sekarang ini.
Setelah terkait dengan pernyataan.
Yang pernah disampaikan oleh.
Kuasa hukum dari.
Bagaimana Anda melihat ini?
Setiap orang berhak melaporkan.
Cuma nanti kan.
Baru baca lagi.
Perma Mahkamah Agung.
Baru ini pada putusan hari.
Kan? Boleh penyidik baru.
Atau yang lebih gampang dulu.
Ya kalau dulu dipidanakan.
Dan akan aja kan.
Setiap orang juga.
Itu kan pasal-pasal untuk.
Atau apa itu.
Melawan penguasa umum.
Bukan penguasa umum itu.
Ada proses di KPK.
Nah, sekarang kan harus diperbaiki kan.
Sekarang mau dipidanakan apa?
Hakim tipikor, katakanlah kita ikuti pola pikir.
Anda salah loh.
Anda harusnya di akhir.
Menggunakan barang bukti yang baru.
Bukan yang lama.
Ketika menggunakan itu.
Apa tindak pidananya?
Apalagi MK sekarang mengeluarkan.
Sudah memutuskan bahwa.
Tidak masalah bahwa.
Barang bukti yang sudah pernah.
Itu tidak masalah digunakan lagi begitu ya?
itu kan itu putusan mk
Ma putusan MK.
Kan baru juga berkuat itu kan.
Itu sebelumnya sudah ada putusan.
Terhadap wali kota Makassar.
Dulu juga udah sering kok.
Tidak hanya di KPK.
Kepolisian kan ada.
Sering kejadian dibikin.
Sprindik baru. Ya.
Ya itu kan dikit lagi.
Apa pidananya apa?
Dilaporkan pasal itu.
Pasal pidananya.
Mas Afif sebut.
Pasal apa pun yang disebut dilaporkan.
Baik, Kang Asep.
Kita kembali ke soal.
Penghargaan yang disampaikan.
apa yang dikirimkan
apa yang dikirimkan
apa yang dikirimkan
Dikumandangkan oleh.
apa yang dikirimkan

Dalam hal ini.
Sebagai best practices.
Untuk pelaksana undang-undang yang.
Yang sesuai dengan aturan.
Atau baik sekali pelaksanaannya begitu.
Terbaik bahkan disebutkan seperti itu.
Sementara di dalam negeri.
Eksistensi dari KPK itu.
Terutama dari sisi kewenangan.
Yang banyak kemudian disebutkan.
Dan powerful begitu.
Jika nanti misalkan angket itu mengatakan pendapatnya, mengatakan ada pengurangan, ada catatan dan sebagainya.
Berani nggak Pak Jokowi mengatakan tidak, saya tidak akan bikin RUU.
Itu kan yang dibutuhkan dari Jokowi nanti kan.
Biar aja yang ada jalanin.
Malah kita bikin undang undang tipikor lebih bagus yang sudah kita ratifikasi.
Terus lebih jelas kan kalau nanti justru nanti Pak Presidennya mengatakan ini loh rekomendasi dari hak angket.
Anda lakukan, harus dikurangi, kurang kurangi.
Nah, kalau itu terjadi nanti Pak Jokowi ngikutin, semua kan tanda tanya.
Tapi kan Pak Jokowi sudah berkali kali menyatakan saya akan memperkuat.
KPK. Artinya apa? Tidak akan berani untuk mengurangi kewenangan KPK di undang-undang KPK kan?
Kita akan jeda terlebih dahulu ya.
Kang Asep, nanti kita akan lanjutkan lagi, kita akan mulai mengulas eksistensi KPK yang sering kali disorot beberapa waktu terakhir.
Terutama dengan adanya pansus angket DPR RI.
Terhadap KPK, terutama keberadaan KPK yang sering kali disebut ad hoc.
Kemudian tidak banyak memberikan kontribusi pemberantasan korupsi oleh lembaga lain.
Misalnya oleh kepolisian dan juga kejaksaan.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini. Baik, saya ingin mengajak Kang Asep kembali menyoroti begitu ya.
kemudian di dalam ternyata disorot kewenangan dan lain sebagainya masih soal itu begitu
sering kali disebut kpk ini lalu rupanya kurang memberikan kontribusi untuk mensupervisi lembaga lembaga pendegang hukum lain
sehingga terjadi hanya didominasi oleh kpk soal pemberantasan korupsi ini
ya satu supervisinya kita daftarnya ada tuh

kedua yang lebih penting gini selama ini dikatakan bahwa kpk ad hoc bukan ad hoc loh itu ada di kita meratifikasi ncac itu harus ada lembaga yang mengatasi korupsi kpk

Hanya didominasi oleh KPK soal pemberantasan korupsi ini. Ya, satu, supervisi akhirnya daftarnya ada tuh waktu RDP Komisi 3 dengan KPK. Ya. Kalau dia kan ada daftarkan supervisi yang tidak pernah muncul ke permukaan. Tapi sebenarnya ada kan, orang mengatakan tidak pernah supervisi. Ada loh daftarnya di KPK. Cuma kan itu tidak menarik bagi media gitu kan, satu itu. Kedua, yang lebih penting ini, selama ini dikatakan bahwa KPK ad hoc, bukan ad hoc loh. Kali-kali itu ada di, kita meratifikasi NCAC itu harus ada lembaga yang mengatasi korupsi, KPK. Ya. Kedua, di TAP MPR itu ada lembaga ini. Jadi jangan mengatakan orang ini adalah lembaga ad hoc sementara. Nah, sekarang jelas ini perintah TAP MPR, perintah undang-undang, ratifikasi, dan kita membentuk ada keberhasilan diakui internasional, ya Bu, jangan diganggu lah.
Oke, baik. Terima kasih Kang Asep atas ulasannya malam hari ini. Kita akan berharap juga ini bisa didengarkan oleh pemerintah dan juga DPR RI bahwa jika internasional saja memberikan apresiasi terhadap KPK.
Maka lebih baik di dalam juga ikut mensupport keberadaan KPK.
Terima kasih Kang Asep sekali lagi. Selamat malam.
Dan fokus CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.